Bapak yakin mau bilang soal Rena ini ke Bu Andin? Maaf.
Saya. Al. Selamat ya, Al. Andin hamil.
Dan itu artinya sebentar lagi lo jadi seorang bapak.
Mengenai hasil tes DNA Reina.
Masih tersegel utuh.
Pokoknya gue yakin.
Apa pun keputusan lo itu yang terbaik.
Gue pasti dukung.
kalau begitu gue langsung pamit ya
Gue ada urusan. Thank you ya.
Mau bilang soal Rena ini ke Bu Andin.
Bu Andin kan sekarang lagi hamil, Pak.
Kalau misalnya Bapak.
Apa itu nggak bahaya untuk kandungannya, Pak?
Kandungan Pak Andin masih muda, Pak. Sayang. Mama.
Boleh dong. Maafin mama ya.
Karena dari kemarin mama tuh sibuk, papa juga lagi sakit, terus mama gak inget deh.
Kalau Rena butuh baju Lebaran yang baru dan bagus.
Tapi sebelum beli kita telepon papa dulu.
Izin sama papa dulu.
Apa gue harus bicara sekarang ke Andin?
Sehari sebelum Idul Fitri gue mengakui semua kesalahan gue ya.
Dua satpam di klaster Nirwana.
Tempat kamu tinggal dulu.
Memberatkan kamu dalam persidangan.
Karena kamu masih
Aku kehilangan, Mas. Aku.

karena kamu kehidupan aku hilang mas
lepaskan aku mas
Mas.
Kamu kehidupan.
aku punya kekecewaan
Mas. Lepasin.
Aku pengen.
aku punya kekecewaan
aku punya kekecewaan
Andin, Andin, Andin, Andin.
Itu gak baik buat kandungannya.

Takut sekali Andin kenapa-napa.
Mas, aku sama Rena boleh ke mall gak?
Mau beli baju Lebaran buat Rena.
Rena emang belum dibeliin baju Lebaran.
Gue dan Andin belum sempat beli apa-apa buat Reina.
Ya udah saya temenin ya. Kita ke mall sama-sama.
Loh, emang kamu di mana?
Masih di kantor.
Ya udah kalau gitu kamu kantor aja dulu, Mas.
Ya, kamu kerjain kerjaan kamu dulu, nanti aku sama Rena naik taksi.
Saya jemput, titik.
Ya udah, ya udah, ya udah. Aku tunggu di rumah ya.
Ya udah, sebentar lagi saya pulang ya.
Hati-hati, Mas.
Kita dijemput sama papa.
Nanti kita nge-mall bareng, terus kita beli baju lebaran yang banyak.
Kamu udah siap?
Yaudah kalau gitu mama siap-siap dulu bentar ya.
Ren, antarin saya pulang sekarang ya.
Baru jam 10 lewat, Pak Al udah minta pulang.
gak biasanya nih
Randy denger saya nggak?
Baik, Pak, saya siapkan mobil dulu, Pak.
Nanti kita ketemu di lobi ya, Pak. Ya, terima kasih.
Ayo. Tumben kamu pagi-pagi ke rumah Om? Iya, Om.
Oh. Tante sama anak-anak gimana?
Gimana kabarnya, Om? Baik, mereka lagi pada keluar juga.
Sebentar nggak? Ada yang mau saya bicarain.
Yaudah, kita ke rumah aja.
Oke, sebentar, sebentar.
Kurma, kue kering, cek.
Udah kok.
Udah semuanya udah dimasukin Kiki ke sini.
Tadi list-list ibu kasih.
Itu tuh, Bu, sebelah kiri.
Senang sekali ketemu di sini.
Iya, habis belanja kita.
By the way, sebentar lagi Lebaran ya.
Maaf belum sempat janjian untuk buka puasa bersama.
Harusnya kemarin tuh mah kita undang semua teman-teman alumni SMA kamu.
Untuk buka puasa bersama termasuk Rosa.
Iya, kita belum sempet ya.
Saya dengar kabar Andin lagi hamil.
Wah, selamat ya.
Selamat ya, Ros ya.
Selamat ya, Ros.
Terima kasih, Karina.
Senangnya Rosa udah mau punya cucu.
Saya ikut senang loh.
Ya, mudah-mudahan kandungannya sehat.
Bayinya juga sehat.
Ya nggak seperti waktu itu.
Dia hamil di penjara kan?
Sampai-sampai dia kehilangan bayinya.
Ya, mudah-mudahan nggak terjadi lagi itu ya.
Saya akan make sure bahwa Andin menjalankan.
terima kasih lahgan
Enggak.
Hei, dengerin aku dulu.
Kamu harus peduliin kondisi badan kamu, gak?
Jangan tahan aku.
Aku harus cari Al.
Aku gak akan pulang ke Jakarta.
Lo malam-malam ke sini?
Ada yang penting?
Jadi Anda yang mata-matain saya di villa.
Elsa yang nyuruh?
Elsa gak pernah nyuruh gue.
Supaya mata Elsa kebuka.
Biar dia tahu.
Kalau lo gak pernah sayang sama Keisha.
agar dia tau
kalian harus berselamat de rem
Andai.
gimana lagi sudah
Foto.
bujangnya menerima pasti
apa lagi yang anda sembunyikan di apartemen ini
Kehaluan Anda itu sudah di luar batas.
Bikin ini semua sakit.
Dengan kehaluan gue ini.
Bisa ngerebut Keisha suatu hari nanti.
Lagian sama aja kan?
Kayak lo yang coba ngerebut Rena dari Andin.
misalnya obatkan ambil teguh
perlukan cenderung satu
Setelah hari ini.
Kalau Anda berani lagi ganggu anak saya.
Saya nggak akan segan-segan bertindak tegas.
Dan satu hal lagi.
Kasus Anda dengan kasus saya berbeda.
Kasus saya dengan Rena itu karena Rena adalah anak kandung saya.
Dan kasus Anda dengan Keisha, Anda bukan ayah kandungnya.
Ingat itu.
Tau banget orang.
Jelas-jelas Keisha anak kandung gue.
Nih, aku ambilin nasi untuk ibu.
Nih, Ibu mau pakai kentang.
Wah, ini pasti buatan bibi kentang baladonya enak banget nih, Bu.
Eh, ibu tahu nggak?
Hari ini tuh aku tuh hectic banget, Bu.
Banyak banget meeting, terus banyak banget tugas yang harus aku selesain.
Sampai-sampai ya semua tim berharap untuk dapat cuti Lebaran.
Tapi aku bilang, kita cuma boleh libur 2 hari aja.
Nggak boleh lama-lama.
Karena ya mengingat tugas-tugas yang sangat banyak.
Dan banyak berkas-berkas yang harus diselesaikan.
Nggak segampang itulah.
Bahkan sampai kurir yang biasa nganterin dokumen di kantor.
Kalau dia juga pengen cuti Lebaran.
Kalau dia pengen libur.
Katanya dia bilang, ya kurir kan juga butuh lebaran.
Kenapa sih?
Ibu marah.
Oke, I'm so sorry.
Tapi tadi sih.
Situasinya.
Emang.
Aku nggak bisa.
Iya, aku lagi di.
Tengah meeting.
Terus ibu minta kalau untuk aku.
Handphone aku ke.
Aku kan posisinya.
Sebagai seniornya dia.
Dan dia itu sebagai sekretaris aku.
Kayak rasanya nggak.
Niat baik ibu buat kamu.
Bu, aku paham.
Ibu pengen jodohin aku.
Dan ibu pengen ngelihat ada perempuan.
Di rumah ini supaya.
Semakin lebih rame dan mungkin nanti.
Ibu akan dapat cucu.
Cuman posisinya saat ini.
Aku belum kepikiran.
Cuma pengen fokus sama pekerjaan aku.
Untuk menuntaskan sesuatu yang harus aku tuntaskan dan aku bela.
Dan ibu juga tahu kan.
Aku harus menyelesaikan semuanya.
Memberikan keadilan untuk semua orang.
Dan ya salah satunya adalah membahagiakan ibu.
Mencukupi ibu untuk di rumah ini.
Jadi aku belum kepikiran.
Jodoh atau apa pun.
Itu akan datang dengan sendirinya.
ibu akan dihukum
Sampai ibu udah gak ada.
Terus yang ngurus kamu siapa?
Enggak. Aku nggak rela.
Aku gak rela.
ibu mengurus kamu
Ibu.
Panggil duluan.
ibu mengurus kamu
Wa Ta'ala. Karena
Ibu udah terlalu.
ibu mengurus kamu
Untung.
Menangis.
Ibu udah terlalu.
Banyak tersakiti.
Ibu udah terlalu.
Merawat.
Aku akan cukupin semuanya.
Banyak hal yang harus aku lakuin.
Aku akan minta sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk memperpanjangkan umur ibu.
Sampai pada saatnya nanti.
Ketika aku udah bisa.
Membahagiakan ibu dalam segala hal.
Walaupun memang kita nggak ada yang tahu umur.
Tapi setidaknya aku akan berusaha.
Tuhan pun juga pasti akan tahu.
Kalau ibu butuh bahagia.
Sebelum menutup mata.
Atau mungkin aku yang akan menutup mata duluan.
Setelah kejadian yang menimpa.
Pak Angga dan juga Pak Randy.
Apa Bu Andin akan berhenti?
Melakukan pencarian terhadap Pak Al.
Saya kenal betul Andin itu gimana.
Dia gak akan pernah nyerah.
Dia selalu berusaha.
Kasihan sekali Bu Andin itu.
Lagi puasa begini kok banyak sekali cobaannya.
Randy pernah bilang.
Kalau Pak Aldebaran sama Bu Andin itu adalah nafasnya, Mbak.
Saya juga berpikir begitu.
Bagi Bu Andin.
Aku.
bagi saya angga juga adalah nafasnya
Tasnya.
Bagi saya, Angga juga adalah nafas saya.
Ya.
ibu andien juga adalah nafasnya
Ya walaupun berat buat saya.
Ya.
Tapi Angga gak akan pernah diam.
Karena dia sudah.
Merasa mendapatkan amanah dari Al.
begitu juga randy
Begitu juga Rena.

Pak Aldebaran itu sangat berarti sekali buat Randy.
Dia tidak hanya sebagai pemimpin.
Tapi juga sudah dianggap sebagai saudara.
sehingga karena dia sudah menganggap sebagai saudara
Semoga saja mereka baik-baik aja ya, Mbak.

Saya juga sebagai karyawan merasakan seperti itu.
Takut banget kalau Lebaran itu tanpa Angga.
Semoga mereka baik-baik aja, Mbak.
Rena kebangun ya?
Iya, soalnya tadi aku.
Iya, soalnya aku kangen.
Doa dulu sebelum tidur. Ayo.

Papa.
Sekarang papa dan mama cium Rena yang lama ya. Saya hitung ya.
Ih, senyum-senyum sendiri. Senyum-senyumin apa nih? Rena lagi sama papa gitu ya?
Gak cuma sama papa, Sus. Oh ya? Sama mama. Oh ya? Iya. Ada sus juga.
Di situ. Masa iya? Iya. Ya udah. Sekarang lanjutin bobo lagi ya.
Kepada keluarga pasien, mohon untuk keluar sebentar karena akan ada pemeriksaan oleh dokter.
Dok, dok, tolong suami saya ya, dok.
Mohon maaf, Pak, saya periksa dulu sedikit.
Mama kangen sekali sama kamu.
Bukan cuma mama yang kamu tinggalkan.
Kamu juga ninggalin Andin.
Kita semua kangen sama kamu.
Di sini nggak ada Mama Sofia.
Dia tadi di sini.
Was here. Dia marah sama mama.
Dia benci sama papa.
Mama gak salah.
Mama tenang dulu.
Itu cuma ada di pikiran.
Makanya aku minta mama tenang.
Supaya pikirannya nggak seperti itu ya.
Tenang dulu, tenang dulu, tenang dulu.
Always feel home. Ini rumah kamu.
Kamu bisa lihat aku.
Aku khawatir banget.
Aku takut.
Takut kehilangan kamu.
Baik, Bu, Pak, saya permisi dulu, Pak.
Makasih ya, Dok.
Aku di sini.
Kamu ada di rumah sakit nggak?
Kemarin kamu sama Randy.
Ketimpa pohon pada saat hujan deras.
Berapa lama aku di sini?
Ya, tapi sejauh ini keadaan kamu baik-baik aja.
Kamu cuma sempat pingsan sebentar aja kok, cuma seharian.
Oh iya, Catherine nanyain keadaan kamu nggak?
Dia bilang dia khawatir banget sama kamu.
Dia nggak bisa datang ke sini karena ada urusan penting di luar kota.
Randy. Randy di mana?
Randy ada di sebelah kamu.
Randy belum bisa banyak gerak, Mas Angga.
Ya, tapi itu cuma sementara aja.
Semua salah aku.
Mereka baik-baik aja kan? Aku khawatir banget loh.
Ya alhamdulillah Angga sama Randy udah mulai sadar, Din.
Jadi kita tinggal tunggu instruksi dari dokter yang bertanggung jawab aja.
Gue. Maaf ya dengan apa yang terjadi sekarang sama Angga sama Randy. Coba aja aku nggak minta mereka.
Karena kehendak Allah. Kalau Allah sudah menggariskan seperti itu, ya maka terjadilah. Makasih untuk.
Pengertian kamu ya. Pokoknya aku akan minta Felis untuk urus kepulangan kamu ya siang ini. Dan insya Allah.
Aku juga akan mau bikin pengajian juga sih malam ini.
Kan niat yang baik. Tapi emangnya kamu udah pulih, Din? Alhamdulillah aku lebih enakan. Ini berkat kamu juga. Keadaan aku.
Sekarang juga udah jauh lebih membaik.
Dilindungi sama Allah ya. Amin, Pak. Aku sekarang ini kan cuma ikhtiar aja, Pak. Dan selalu berdoa. Di mana pun.
Mas Al berada, semoga Mas Al selalu dilindungi. Iya sayang. Banyak-banyak berdoa.
Kamu karena kamu orang yang sangat.
Nitipin keluarganya sama aku.
Keluarganya minta tolong ke aku.
Untuk nemuin keberadaan Al.